Gubernur Jawa Tengah Ganjar Pranowo tiba di Jayapura, Papua.
Kehadiran Ganjar sontak membuat warga antusias dan berfoto dengannya.
Kedatangan Ganjar di Papua ini untuk menyemangati atlet-atlet asal Jawa Tengah.
Yang berlaga di Pekan Olahraga Nasional ke-20.
Papua. Selamat pagi Bapak, selamat datang di Papua.
Pesta Akbar olahraga 4 tahunan PON ke-20 akan segera dibuka.
Sejumlah pejabat dari berbagai wilayah di Indonesia turut menghadiri pembukaan ajang multi cabang ini.
Salah satunya adalah Gubernur Jawa Tengah Ganjar Pranowo.

Ganjar tiba di Jayapura sekitar pukul 10 waktu Indonesia Timur pada Jumat 1 Oktober 2022.
Beda dengan pejabat lain yang turun di VIP bandara.
Ganjar didampingi istrinya Siti Atikoh memilih turun di kedatangan umum.
Kehadiran Ganjar membuat sejumlah masyarakat antusias bertemu dengannya.
Selain itu, Ganjar pun melayani masyarakat untuk foto bersama.
Di luar bandara, Ganjar langsung disambut oleh putra-putri Papua yang mengenakan pakaian adat Papua.
Selain itu, salah satu maskot PON ke-20 Papua yakni Drawa, si burung cendrawasih juga ikut menyambut Ganjar.
Ganjar pun turut berfoto dengan putra-putri Papua.
Salah satu di antaranya meminta Ganjar meneriakkan yel-yel PON ke-20 Papua, yakni Papua Torang Bisa.
Ganjar sengaja datang ke Papua untuk menyemangati atlet-atlet Jateng yang berlaga di PON ke-20 Papua.
Ia juga akan menonton langsung dan menyemangati perjuangan para atlet.